Bukan yang ngeremehin, Kal. Paling enggak beban kita selama UN itu udah kelar, ya kan?
Sekarang kita tinggal merefresh otak kita, ya nggak?
Boleh sih. Cuman kalau menurut gue sih mendingan selesai balapan sama selesai US.
Gimana kalau kita tunggu sampai pelulusan aja?
Wah, itu mah kelamaan kali yang bener.
Bagaimana mungkin aku bisa fokus kerja sementara pikiranku selalu galau dengan kondisi pernikahanku, ya Allah.
Beri aku kekuatan.
Apa perlu aku ceraikan Adriana?
Saya ingin berbicara sesuatu kepada Bapak.
Apa bisa saya berbicara sama Bapak?
Oke, gini loh, Pak.
Beberapa minggu lagi akan ada dibuka tender besar besaran, Pak.
Nah, Papa bisa lihat.
Nah, kalau menurut saya sih, Pak.
Lebih baik kita ikut tender ini.
Karena selain memang profitnya menggiurkan.
Kredibilitas perusahaan kita juga akan semakin meningkat.
Kalau kita bisa memenangkan tender ini, Pak.
Apalagi ini berkaitan langsung dengan perusahaan asing kan, Pak?
Nah, bisa-bisa aja perusahaan kita jadi mendunia gitu, Pak.
Nah, kalau misalkan Bapak mengizinkan.
Nanti saya bakalan suruh staff untuk mempersiapkan dokumen perusahaan.
Untuk mengikuti tender ini.
Tapi terserah Bapak sih.
semua keputusan ada di tendernya ini pak
terus bapak bisa menurut saya
ada di tangan bapak
Ya, kalau menurut saya.
Memang kita tidak bisa menghindarkan diri dari globalisasi.
Oke, kamu aturin semuanya.
Saya percaya sama kamu.
Tapi sebelum kamu serahkan.
Saya minta laporan secara terperinci ada di meja saya.
Oke, terima kasih, Pak.
Ini Bapak juga bisa dibaca-baca.
Nah, Be galau parah pastinya.
Lagian sok banget sih pengen pisah sama gue.
Udah dong, Bu.
Kan kita masih punya satu pekerjaan yang belum selesai.
Iya sih lu.
Tapi seharusnya meeting tadi pagi itu bagus.
Kalau kita itu bisa membuat iklan yang bagus untuk produk mereka.
Berarti itu bukan rezekinya kita, Bu.
Benar katanya Lulu.
Kita masih banyak tugas, Bu.
Pekerjaan harus kita lakukan satu-satu.
Biar lebih maksimal, ya nggak?
Tapi kan pekerjaan yang ada ini kan melibatkan artis jadul.
Kan mana artisnya cerewet lagi.
Kayak petasan rencengan.
Dia itu selalu kepengen kelihatannya tuh cantik.
Padahal nggak sadar kalau dia itu udah gak secantik dulu.
Aduh, gak cocok tau.
Bukannya dia temennya ibu ya, Bu?
Nah, itu dia masalahnya.
Emang dia teman saya, jadi saya tahu banget karakternya.
Cai Ratu Endorse dateng.
Cipika, cipiki, ya nggak kena, takut luntur make up.
Mau lihat itu hasil syuting kemarin, pasti wajah gua blebeb-blebeb abis kan cantiknya.
Wah, Sis Icanya lagi sibuk ya?
Enggak kok, Bu, silahkan.
Oh iya, kita masih ada kerjaan nih, Bu.
Permisi ya, Bu.
Nggak mau foto-foto dulu sama Ratu Endorse?
Gimana dong hasilnya? Mau lihat hasilnya?
Udah gak sabar pengen lihat.
Belum kelar diedit.
Euleuh euleuh. Belum pisan geningan, belum kelar.
Kalau di luar semua serba capcus.
Pantesan aja perusahaan lu namanya perusahaan blebeb blebeb.
Yaudah yuk, gue penasaran nih.
Kita ke tempat editingnya aja yuk.
Kali aja gue pengen tahu mukanya Cathy masih kamera face nggak ya sampai sekarang?
Duh, bingung deh.
Gue takut Cathy komplain kalau hasilnya nggak bagus menurut dia.
Aduh, bisa batal deh kontrak sama Pak Fuad nih.
Apa gue kudu baik baikin aja si Cathy itu ya?
Secara Cathy kan deket banget sama Pak Fuad.
Tapi gak mau ah baik baikin Cathy.
Gengsi cuy.
Hari gini masih ngelamun, cuy.
Gue juga sering kok lihat-lihat yang editing.
Eh, tapi masalahnya ruang editingnya nggak di sini.
Lagian gue gak bisa nganterin cuy, masih banyak kerjaan.
Cuy, pokoknya sebelum preview sama.
Mr. Fuad.
Gua mesti lihat duluan hasilnya.
Gue mesti ngeyakinin dan gue mesti pastiin kalau muka wajah sang primadona ratu endorse nggak blebeb-blebeb, oke?
Eh, lu ya kayak kesetresan mikirin kerjaan.
Mendingan lu ikut kita ke resto.
Iyalah sis, ayo ikut aja, kita have fun, enak-enak gitu.
Sekali-kali kita teh ramean pergi.
Gak bakalan blebeb, gak bakalan deh.
Mana mungkin sih Caca Marica Cahehe ini diajak.
Zaman dulu waktu sekolah lu gak inget?
Kita ajak jalan makan bakso, dia main gundu.
Kita ajak camping, dia main layangan.
Ah, udah deh.
Lu kenapa sih selalu mempersulit hidup lo?
Jawab dong, jawab dong, jawab dong. Kenapa?
Aduh, beneran deh, sorry banget.
Gue tuh banyak kerjaan, gak mungkin gue tinggalin pekerjaan gue.
Absen ya absen, selalu absen cuy.
Udah, yuk ah, burukeun panas.
Udah, nih, nih, buka pintu. Masuk, masuk. Ayo, ayo, masuk.
Masuk, masuk, masuk.
Ayo dah. Dah, makasih ya. Makasih ya.
Makasih, makasih. Lain kali ikut ya.
Mantep dah.
Wih, biasa aja dong.
Akhirnya lepas juga beban UN kita ya kan?
Soal US itu gampang, Cil.
Sok lu ya, tetap aja gak boleh ngeremehin yang namanya US.
Di, bukan yang ngeremehin kal. Paling enggak beban kita selama UN itu udah kelar, ya kan?
Sekarang kita tinggal merefresh otak kita, ya nggak?
Boleh sih. Cuman kalau menurut gue sih mendingan selesai balapan sama selesai US.
Gimana kalau kita tunggu sampai pelulusan aja?
Wah, itu mah kelamaan kali, yang bener aja.
Harus kita dalam waktu dekat ini kita harus touring, Kal.
Misalnya pantai gitu, kita ngeliat ombak.
Jadi kan kita kan galau rasa semuanya tuh hilang, ya kan?
Gimana kalau Pelabuhan Ratu? Setuju nggak?
Eh, kalau masalah tempat nanti dimusyawarahin lah, gampang.
Tapi kalau emang kejauhan, ya kita ke
Pantai Mutiara aja gimana?
Nah, boleh tuh.
Bener tuh Haikal tuh.
Tapi kalau menurut gue sih ya, mendingan.
Guys semuanya.
Kan ini UN udah selesai, gimana kalau kita sekarang hangout aja ke mall, kita makan-makan, ngapain gitu kan?
Bener tuh, gue lagi pengen makan steak nih.
Cocok banget tuh. Tadi juga gue udah sempet ngomongin itu.
Malahan gue tuh lagi merencanakan kalau kita harus touring lagi.
kita harus turin lagi
Touring sih kayaknya kita semua gak bisa deh.
Soalnya gini ya, kalau misalkan kita touring itu, kita tuh butuh persiapan.
Mendingan kita ambil yang simpel aja.
Nih mumpung cewek-cewek ntar makin cerewet.